Dalam pelantikan presiden yang digelar 20 Oktober lalu, Presiden Jokowi menyampaikan tekadnya untuk membawa Indonesia menjadi negara besar dan menargetkan Indonesia menjadi negara maju pada 2000.
Presiden juga berharap peningkatan pendapatan per kapita mencapai 27 juta rupiah per bulan. Berikut rangkumannya.
Mimpi kita, cita-cita kita di tahun 2045, pada satu abad Indonesia merdeka, mestinya insya Allah Indonesia telah keluar dari jebakan pendapatan kelas menengah.
Presiden Jokowi bertekad membawa Indonesia menjadi negara besar.
Tekadnya itu ia sampaikan saat Jokowi dilantik menjadi presiden untuk kedua kalinya.
Pada 20 Oktober 2019.
Dalam visi Indonesia 2045, Indonesia ditargetkan keluar dari jebakan pendapatan kelas menengah.
Dan pendapatan 320 juta rupiah per kapita per tahun atau 27 juta rupiah per bulan.
Produk domestik bruto Indonesia pun ditargetkan mencapai 7 triliun dolar Amerika.
Namun Jokowi menekankan.
Untuk mewujudkan hal itu dibutuhkan kerja keras, kerja cepat, produktif,
Serta perlu dukungan sumber daya manusia yang mumpuni.
Mimpi kita di tahun 2045, produk domestik bruto Indonesia mencapai 7 triliun US dollar.
Kita harus menuju ke sana.
Perekonomian dunia saat ini dinilai penuh dengan risiko yang sangat dinamis dan kompetitif.
Sehingga Presiden Jokowi menekankan Indonesia harus terus mengembangkan cara-cara baru.
Nilai-nilai baru agar tidak terjebak dalam rutinitas yang monoton.
Selain itu, pemerintah perlu melakukan transformasi ekonomi.
Dengan cara menggeser ketergantungan ekonomi Indonesia dari sumber daya alam.
Menjadi berdaya saing manufaktur.
Dan jasa modern yang memiliki nilai tambah tinggi bagi kemakmuran bangsa.
Dan demi keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.